Diduga karena gangguan mesin, sebuah mobil di Tasikmalaya hangus terbakar.
Minimnya alat pemadam membuat api cepat menjalar hingga menghanguskan seluruh badan kendaraan.
Sementara di Bekasi, 10 unit bus Mayasari Bakti yang terparkir di Pool Bus Mayasari Bakti Cibitung, Bekasi ludes terbakar.
Sebuah kendaraan sedan di Jalan Raya Rajapolah, Tasikmalaya terbakar dan membuat panik warga di sekitar dan pengendara lain yang melintas.
Sejumlah pemotor berusaha memindahkan sepeda motornya yang diparkir dekat kendaraan yang terbakar.
Sesekali terdengar ledakan cukup keras dari bahan bakar yang terbakar.
Hembusan angin kencang di tengah cuaca terik membuat api cepat menjalar.
Kondisi dipersulit dengan ketiadaan alat pemadam kebakaran.
Untunglah pengendara berhasil lolos dari maut.
Simpel aja, ada yang saksi mata juga ada, saya berhenti ke pinggir, mati mesin, saya starter, dia muncul air, muncul api gitu aja. Muncul api. Saya kurang paham juga karena di konsleting juga bisa, mungkin karena stabil juga situ saya udah nggak ini lagi gitu.
Udah nggak ini, udah minta tolong warga sini.